Dan sebagai permintaan maaf saya,
Bapak boleh pergi dan nggak usah bayar tagihan.
Mau ngapain lagi kamu?
Eits, Bapak tenang dulu.
Saya nggak akan berurusan dengan Bapak.
Tapi biarkan dia yang
Selesaikan urusannya dengan Bapak.
Gue mungkin kelihatan kayak cewek biasa.
tapi saya salah tau aja
Gue bisa bela diri.
Dan gue udah sabuk.
Kalau lo kena pukulan tangan gue,
Jadi, pilihan ada di tangan lo.
Mau keluarin uang buat bayar makanan.
Atau gue jamin lo nggak bakalan bisa ngelupain kejadian ini seumur hidup lo.
Sejak kapan lu belajar karate?
Pakai sabuk hitam segala.
Ya nggak, Tiara?
Ya gimana ya, gue tuh emang berbakat banget.
Jago kan acting gue? Keren kan? Keren kan?
Keren kan Tiara?
Keren sih, keren, bagus, bagus.
Duit ini nggak usah diserahin ke Bu Maya, ya.
Tadi itu ibu lihat.
Bu Maya itu lagi nyatet-nyatet potongan gaji kamu buat bulan depan.
Yang bener, Bu.
Karena kan bukan kesalahan hari ini aja.
Tapi Bu Maya itu emang hobi aja nyari-nyari kesalahan kamu.
Supaya gaji kamu tuh makin kecil.
Susah amat sih dibilangin.
Udah deh.
Mendingan duit ini ya, kamu pakai buat beli sepatu.
Daripada kamu serahin ke Bu Maya.
Apa?
Ini uang untuk beli ikan, Bu.
Untuk lauk makan malam ini.
Uang ini saya anggap sebagai pengganti rugi.
Karena kita sudah kehilangan pelanggan hari ini.
Dan kamu bisa kan masak dengan bahan-bahan yang ada di kulkas?
Tapi di kulkas itu, Bu, udah nggak ada apa-apa, Bu.
Nah, ibu kan suka marah-marah kalau nggak Tuti masakin ikan.
Laut ada tuh di luar sana.
Anjing siapa?
Udah cukup, AU, AU capek.
Nggak mau dengar alasan lagi.
Kamu masak aja.
Kalau sampai kamu melakukan kesalahan lagi,
Lama-lama kamu berhutang deh sama saya.
Bu, tapi Bu, Bu, Bu.
Tuh kan, kamu.
Mau ke mana lagi nih anak? Hah?
Bu, aku tuh harus mancing ikan.
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
Eh, bangun.
tuhan aku ingin menang
Eh.
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
Kamu nggak apa-apa?
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
tuhan aku ingin menang
Sampai jumpa.
tuhan aku ingin menang
tuhan aku ingin menang